Berikutnya, kantor manajemen PSS Sleman Omah PSS Minggu malam dibakar orang tidak dikenal.
Pembakaran ini terjadi usai PSS Sleman kalah 0-1 dari Persita Tangerang.
Hingga kini belum bisa dipastikan apa motif pembakaran omah PSS yang terletak di Jalan Raya Randugowang, Tegalweru, Sariharjo, Ngaglik, Sleman.
Dari kamera CCTV pada hari Minggu pukul 17.10 sore.
Terlihat seorang pria tak dikenal memasuki gedung yang menjadi kantor dari PT Putra Sleman Sembada yang menaungi tim Liga 1 PSS Sleman.
Pria tersebut mengenakan jaket hitam, masker putih, dan membawa botol berisi bensin.
Pria tersebut kemudian menyiramkan bensin ke sejumlah properti dan melakukan aksi pembakaran.
Beruntung api tidak membesar sehingga tidak sampai menimbulkan kerusakan berarti.
Pembakaran tersebut terjadi ketika PSS berlaga di pertandingan lanjutan Liga.
1 melawan Persita Tangerang di Stadion Manahan Solo.
Pada pertandingan tersebut, PSS Sleman kalah 0-1 dari Persita Tangerang.
Dan hingga saat ini aparat kepolisian masih mendalami dan melakukan pemeriksaan terhadap kasus ini.
Empat orang menggunakan kendaraan sepeda motor matic. Ada dua orang di luar dan satu orang masuk, kemudian menyiramkan bensin di meja menggunakan botol air mineral.